Melihat fenomena sadisnya perbuatan SA yang tega membunuh suaminya secara keji, psikolog forensik.
Menilai penasihat hukum perlu melihat adanya battered woman syndrome atau sindrom perempuan.
Yang teraniaya untuk menilai penyebab sang istri tega menghabisi nyawa suaminya. Pembunuhan tentu.
Saja ini bukan perkara pidana main-main ya, menghilangkan nyawa orang itu menurut saya termasuk.
Kejahatan yang serius. Tetapi ada sejumlah kondisi yang kemudian membuat hukum harus kemudian membuka.
Mata mereka lebih lebar dan barangkali justru memberikan empati terhadap pelaku. Klaim yang
Bisa diangkat oleh si pelaku adalah battered women syndrome, sindroma perempuan-perempuan yang
Tersiksa. Seberapa jauh kemudian istilah ini, seberapa jauh atau klaim ini juga bisa diangkat.
Oleh si pelaku untuk memastikan bahwa dia akan mendapatkan perlakuan yang
Seadil-adilnya dari majelis hakim terkait dengan vonis dan berat ringan hukuman yang akan dia terima.
Meski begitu, penegak hukum mesti berhati-hati karena pandangan dengan mempertimbangkan better.
Woman Syndrome bisa menimbulkan empati terhadap pelaku kejahatan, sehingga bisa
Mengaburkan ketegasan hukum atas tindakan yang dilakukan tersangka. Dalam kasus SA, banyak orang
Yang bertanya-tanya bagaimana bisa seorang wanita yang biasanya bersosok lembut dapat
Melakukan tindakan keji. Ketika kita mengatakan kok bisa ya orang yang selama ini kita kenal.
Sebagai sosok yang tenang, yang lembut, tapi tiba-tiba saja menampilkan perilaku yang sedemikian eksplosif.
Justru bagi saya menjadi pertanyaan. Selama ini dilihat tenang, selama ini terlihat kalem, selama
Ini terkesan sebagai orang yang tidak banyak berulah, itu karena apa? Jangan-jangan ketenangan.
Yang dia tampilkan selama ini tak lain tak bukan adalah manifestasi dari.
Sebuah kondisi tertekan. Ada tiga faktor untuk menilai jika pelaku merupakan battered woman.
Syndrome, yakni subjek yang mempengaruhi cara pembunuhan, jeda antara waktu pembunuhan dengan
Komunikasi terakhir pelaku dan korban, serta instrumen yang digunakan untuk melakukan.
Pembunuhan. Dalam kasus istri yang membunuh suami di Pasuruan, Jawa Timur ini, puncak emosi terjadi.
Saat pelaku dilarang bertemu anaknya dan suami merampas uang yang akan diberikan untuk anak dari suami.
Suaminya terdahulu. Maka sebaiknya pengelolaan emosi yang tidak agresif, positif, dan sehat akan memberikan dampak.
Yang baik dalam kehidupan sosial. Rio Abadi, Jakarta.